Ya, zaman kecil sering kali ya ungkapan ini muncul kalau kita ingat ya.
Iya, betul sekali.
Memang itu khas banget ya waktu kita waktu masih kecil.
Itu di mana berbicara mengenai makanan nih, ngomongin yang manis-manis.
Ini tidak terlepas dari gula.
Nah, selain gula putih, kita juga punya gula merah.
Ini gula merah banyak sekali variannya.
Nah, apa saja tahu nggak, Prabu?
Saya sih sebetulnya kurang tahu karena taunya gula merah tuh ya yang kayak begitu ya.
Ini juga informasi yang juga akan meng-enlightening saya nih.
Karena penting, sekarang kan gula Jawa kan lagi ngetren ya.
Menggantikan gula pasir atau gula putih gitu. Nah,
Nah, ini bagaimanakah cara membedakannya?
Kami hadirkan informasinya dalam Foodpedia.
nah ini bagaiman
Tak hanya dikenal dengan penyuka cita rasa asin dan pedas,
Masyarakat Indonesia kerap menggemari rasa manis dan senang menggunakan pemanis seperti gula dalam tiap masakannya.
Tak heran, negeri ini kaya akan beragam jenis gula.
Mulai dari gula jawa, gula aren, hingga gula palem ya.
Manisnya gula-gula ini dengan penampilan warnanya yang mirip membuat kita sulit untuk membedakannya.
Atau gula Jawa berasal dari nira pohon kelapa, sari yang disadap, lalu diolah dan dicetak dalam bambu.
Karena itu, bentuk gula Jawa yang lebih akrab dipanggil gula merah ini banyak berbentuk silinder mengikuti cetakannya.
Namun, ada yang berbentuk batok kelapa dengan ukuran mini.
Gula Jawa banyak dipakai untuk isian jajanan tradisional khas Nusantara.
Dan Anda yang menyukai rujak pasti tak akan melupakan bumbu khasnya.
Ya, takkan nikmat rujak tanpa bumbu berbahan dasar gula merah kan?
Gula aren berasal dari nira pohon aren.
Diolah dengan cara tradisional, gula ini juga berbentuk batok.
Teksturnya lebih empuk dibandingkan tekstur pada gula Jawa yang lebih keras.
Cita rasanya tergolong legit.
Karena itu banyak juga yang menggunakannya untuk campuran minuman seperti kopi.
Kopi susu dengan pemanis gula aren sudah jamak ditemui di banyak kedai kopi dan jadi kenikmatan tersendiri bagi pecintanya.
Selain minuman hangat, minuman tradisional dengan campuran gula aren kian menambah kesegarannya saat dinikmati.

gula palem kerap dijuluki gula palem
Bentuknya berupa buliran halus mirip gula pasir.
Bentuknya kristal dengan warna coklat.
Diambil dari keluarga Palmae.
Jenis ini bisa terbuat dari pohon kelapa atau aren.
Praktis digunakan karena mudah larut dan tahan lama karena kering.
Selain cocok untuk pelengkap minuman, gula palem juga sering digunakan untuk taburan makanan untuk penambah kenikmatan rasa.
Berbicara segala jenis gula merah yang sama-sama mengandung sukrosa, mana yang lebih sehat?
Jadi saya mau mengedukasi juga kepada masyarakat.
Bukan berarti, oh gula merah nih indeks glikemiknya lebih rendah atau ada kalium dan natrium lebih bagus.
Jadi kita bisa pakai banyak-banyak.
Nggak bisa juga.
Ya kan? Karena tetap ada gramnya tadi.
Total gram per hari bolehnya berapa.
Jadi bukan berarti gula merah pun jadi lebih sehat daripada gula putih.
Ya, gula merah, gula aren, palm sugar tadi tidak lebih baik daripada gula pasir.
Sebenarnya mereka hampir sama.
Tergantung pemakaian tadi dan jumlah.
yang dipakai oleh seseorang.
Gula kelapa, gula aren, dan gula palem adalah sumber pemanis alami.
Bagaimana mengkonsumsinya agar tetap menyehatkan?
Kalau ngomongin dari sisi gizinya, nutrisinya, nah semuanya hampir sama.
Per satu sendok teh semua ya, itu kira mengandung antara 11 sampai 13 kalori.
Dan itu tetap ada batasannya.
Konsumsi gula untuk dewasa per hari hanya boleh 50 gram.
Itu setara dengan sekitar 4 sendok makan.
Itu udah masuk ya gula pasir atau gula merah, atau kita makan misalnya produk-produk lain yang mengandung gula.
Itu udah masuk di situ.
Jadi bukan hanya gula murninya aja.
Tapi makanan pun kita juga ada mengandung gula.
Kemudian kalau untuk anak, batasannya lebih kecil lagi.
Untuk anak per hari itu gula hanya boleh 30 gram per hari.
Ya, dan itu kadang didapatkan dari makanan-makanan.
Kadang mendapatkan dari minuman kemasan.
Kadang didapatkan dari konsumsi gula-gula pada harian.
Jadi benar-benar kita harus lebih aware terhadap konsumsi gula kita.
Bijaklah selalu terhadap segala pemanis yang Anda konsumsi tiap hari.
Jika berlebih, gula yang Anda konsumsi apa pun jenisnya akan berakhir menjadi obesitas.
Yesi Pasha, Jakarta.